Aduh, Bi, kenapa sih?
Ganggu aja deh ah.
Maaf Non Lady, tuh di depan ada yang nyariin.
Mencintai kamu, Mas Roy.
Pokoknya aku gak akan berhenti.
Dan gak akan nyerah minta maaf sama Tante Andis.
Tentang apa yang Papa lakuin ke Tante Andis.
Yang pastinya sekarang aku ingin.
Keluarga kita jadi bahagia dan damai.
Tolong lindungi keluarga hamba ya Allah.
Hati mereka sangat mulia.
Saya sangat
Untung punya mereka ya Allah.
Masih mengganjal hamba.
Gimana hamba bisa kasih tahu mereka?
Jadi anak saya masih hidup.
Dan ditukar oleh Roy.
Saya benar-benar minta maaf, Bu.
Serahkan bayi itu ke saya.
Saya terpaksa bantu Pak Roy.
Karena saya sangat membutuhkan uang, Bu.
Tadi ibu bilang.
Bayi saya yang masih hidup.
Ditukar dengan bayi Citra yang sudah meninggal.
Itu artinya Clara.
Clara itu anak ibu.
Pak Roy yang bawa.
Anak ibu ke istrinya.
Anak mereka yang meninggal.
Tapi Bu Citra nggak sadar.
Kalau anaknya itu anak Ibu Andis.
Kamu pikir tante nggak tahu ya? Hah?
Terus sekarang kamu berakting polos.
Nggak tahu apa-apa.
Tante tahu semuanya.
Clara sama sekali nggak tahu, Tante.
Tentang baby-baby itu, Tante.
Kamu itu kejam sekali ya.
Bayi kecil itu hampir mati di tangan kamu.
Tante jangan asal nuduh ya, Tante.
Tante aja gak punya bukti kok.
Bosan sama kamu.
Udah sampai kita pintas kamu.
Diam lu, jangan banyak gerak.
Kalau nggak mau kaki lu luka.
Jadi selama ini.
Aku sudah menyiksa.
Sudah menyiksa anakku sendiri.
Apa sih, Tante?
Kamu ngapain di sini?
Clara tuh lagi gak ada di sini.
Tante mau ketemu Clara sekarang juga.
Ini mana dia?
Ya tadi sih dia bilang dia pergi, dia mau ketemu Raja.
Diego, temenin tante cari Clara sekarang.
Aku pengen lihat keadaan Raja dulu.
Soalnya tadi pas aku tinggal.
Mama juga mau cerita soal perkembangan papa kamu ke Raja.
aduh bi kenapa sih
Maaf.
Tuh di depan ada yang nyariin.
Ini bunga buat kamu.
Om ngapain di sini?
Tumben banget.
Padahal kan aku ngarepnya Dewa yang dateng.
Atas perlakuan Om yang selama ini kasar banget sama kamu.
Anyway, Om udah mikir-mikir tuh.
Jadi kalau kamu mau menikah sama Om, ayo buruan deh kita nikah.
Om mau menikah sama aku?
Jadi kamu tinggal nentuin lagi harinya, tanggalnya.
Om udah ready.
Kok sekarang aku jadi nggak mau nikah sama Om Lemos ya?
Aku berubah pikiran.
Aku gak mau menikah sama Om Lemos.
Kemarin-kemarin kamu bilang kan mau menikah sama Om, malah maksa lagi.
Sekarang kamu udah siap, kamu malah gak mau.
Kamu jangan labil dong jadi orang.
Ya itu kan kemarin, kalau sekarang udah enggak.
Jadi Om jangan maksa dong.
Tapi Lady, dengar om dulu.
Lady, buka pintunya, Om denger dulu.
Aku udah gagal nikah sama Citra karena Lady.
Nikah sama Lady.
Biar semua harta warisanmu jatuh ke tanganku.
Raja.
kamu ngapain disini
kamu ngapain disini
kamu ngapain disini
kamu ngapain disini
Sayang, aku benar-benar nggak tahu kenapa tiba-tiba seperti ini.
Karena seingat aku, tadi aku terakhir minum obat dan kepala aku pusing banget.
Aku pikir tadi kamu pulang nggak jadi ke rumah sakit.
Aku baru pulang dari rumah sakit.
Itu bukan kamu.
Ini pasti kamu kan?
Cari kesempatan.

Mama jadi nyalahin aku sih, Ma?
Aku tuh tadi masuk ke sini cuma mau ngambil obat doang.
Abis itu udah, Ma, Clara sama sekali nggak ingat.